Managing Director Dana Moneter Internasional Kristalina Georgieva meminta 190 negara anggota untuk bersiap-siap menghadapi badai hebat krisis ekonomi global yang sudah ada di depan mata.
Georgieva meminta 190 negara mengencangkan sabuk pengaman perekonomian dan terus maju.
Pernyataan Georgieva ini bukan tanpa alasan. IMF memangkas perkiraan atau outlook pertumbuhan ekonomi global 2023 menjadi 2,7%.
Perkiraan tersebut turun dari 2,9% pada Juli 2022 dan 3,8% pada Januari 2022.
IMF menilai, 2 tahun pandemi COVID-19 yang diikuti meletusnya perang Rusia versus Ukraina berdampak signifikan pada penurunan.
Aktivitas perdagangan global hingga turbulensi pasar keuangan.
Menurut IMF, sekarang krisis biaya hidup mengancam masyarakat dunia, di mana kelompok paling rentan terkena dampak paling parah.
Kondisi tersebut kian memburuk lantaran munculnya ancaman krisis pangan global di berbagai belahan dunia.